Coba kita cari sana.
Arya Dwi Pangga, keluar! Keluar! Keluar! Arya Dwi Pangga, keluar kau!
Keluar! Biar Kurawan tahu betapa bejatnya putranya. Keluar, Dwipangga!
Dwi Pangga! Jangan coba-coba kalian masuk. Minggir, Nyi Rongkot. Kalau
Semua percaya padaku.
Kamu salah paham. Maksudmu? Aku bukan kekasihmu.
Bukankah syair-syair yang kau berikan itu ditunjukkan kepadaku?
Palastri, aku mohon jangan.
Mengerti. Selama ini bukan aku yang mengirim syair-syair itu padamu, tapi Kakang.
Dwi Pangga. Tidak, kamu jangan bercanda. Penduduk itu mengatakan kepadaku bahwa
Syair itu diberikan olehmu untukku. Iya, Palastri. Siapa pun orang itu, Kakang Dwi Pangga.
Telah menyuruhnya untuk bilang bahwa rontal itu dariku.
Jadi kau tidak mencintaiku?
Palastri, aku harus jujur agar kamu tidak terlalu berharap pada angan-angan kosong ini.
Kang, lihat aku, Kang. Kamu cinta kan, Kang, sama aku? Kamu cinta kan, Kang, sama aku?
Maafkan aku, Palastri. Aku hanya mencintai Nari Rati.
Sekali lagi.
Jangan sentuh aku. Tapi Palastri. Pergi. Tapi Palastri. Pergi! Aku bilang pergi!
Akan pergi. Tapi aku mohon padamu, tolong jangan salah mengerti. Sungguh, aku tidak tahu menahu tentang

Pergi! Aku mohon pergi.
Pergi, pergi, pergi.
Semua. Jangan ganggu mereka lagi.
Kasihan mereka.
Tinggalkan tempat ini.
Tidak usah sok peduli denganku.
Dan juga ibuku.
Pergi. Tapi Palastri.
Pergi, cepat pergi.
Aku tidak mau melihat mukamu lagi.
Pergi kau, pergi.
Baiklah, Pak Lastri.
Aku harus secepatnya menemui Nyiwarih.
Kakak mau ke mana?
Jangan ikut Kak Rati pergi.
Sebaiknya kamu pulang.
Ini sudah malam.
Tidak, aku mau ikut.
Julung, kamu jangan keras kepala.
Pulang, jangan ikut Kak Ratih.
Kakak kenapa membentakku?
Sangat sulit menjelaskan masalah ini.
Kenapa kau menangis?
Kakak minta maaf, Julung.
Kakak jangan menangis.
Aku tidak marah kok.
Kakak, kakak kenapa?
Dewata Agung, bagaimana ini?
Aku tidak bisa memaksa Julung pulang.
Tapi aku juga tidak mungkin mengajaknya ke rumah Nyiwari.
Aku takut Julung tahu lebih banyak tentang masalahku ini.
Julung, perut Karati sakit sekali.
Tolong ambilkan Kak Rati air putih di rumah.
Karati haus sekali, Julung.
Sudah, jangan menangis, Palastri.
Dari awal ibu sudah bilang.
Sekarang semua sudah terbukti.
Makanya jangan mimpi siang-siang.
Cinta kamu gak kesampaian kan?
Dasar tidak tahu malu, perempuan miskin.
Lastri, kamu mau ke mana?
Lastri ingin menemui Kakang Dwi Pangga.
Sudahlah, Pak Lastri. Tidak usah.
Lebih baik kita pulang saja.
Selaku bekas tentara Singosari.
Akan kubungkam mulutmu.
Kenapa hanya diam di sini?
Cepat bantu romomu.
Bibi mengejutkan aku saja.
Kamu yakin tadi kakakmu ada di sini?
Tadi di sini.
Tapi kok sekarang nggak ada ya?
Tadi kakak kamu bilang mau ke mana?
Tidak tahu, Romo.
Tadi kakak gak bilang apa-apa.
Dewa Agung.
Ke mana dia pergi?
Aku khawatir dia mencelakai diri sendiri.
Arya Dwi Pangga, keluar!
Keluar! Keluar! Keluar!
Arya Dwi Pangga, keluar kau!
Biar Kurawan tahu betapa bejatnya putranya.
Jangan coba-coba kalian masuk.
Kalau tidak, kami akan menyelakaimu.
Mau main kasar?
Rupanya kamu menguasai ilmu bela diri juga.
Aku jadi ingin mencoba jurusmu.